Ini dia rumahnya.
Udah, jangan nangis mulu.
Kamu tuh bawel tau nggak?
Nah gitu dong.
Ya persis itu kayak tadi gitulah, kayak preman pasar.
Biarin aja aku kayak preman pasar.
Tapi yang penting aku masih punya perasaan.
Aku nggak kayak kamu, tau nggak?
Aku nggak ngerti deh, hati kamu tuh terbuat dari apa sih?
Bukan batu lagi kayaknya.
Tapi dari baja, tau nggak?
Keras banget sih.
Kamu tuh gak punya perasaan.
Udah deh, udah. Nggak usah banyak ngomong ya.
Capek dengerin kamu ngomong.
Mendingan denger musik.
rumahnya darat gang cokro nomor tiga puluh empat
Nomor 34.
Mana?
Rumahnya Dara ya?
Begini caranya sih.
Mesti cari laki yang punya mobil.
Duda-duda deh.
Ya udah.
Masuk.
Aku tunggu sini.
Ini aja. Iya. Ah. Ya ampun. Ya.
Maaf, Ibu nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gundulmu.
Lagi sih?
Udahlah, males sih.
Buat kamu.
Koper saya kamu jatuhin ya. Punya mata nggak sih kamu?
Ya ampun, maaf ya Bu. Ini saya beresin dulu.
Udah, nggak usah pegang-pegang.
Kamu jauh-jauh dari saya karena kamu akan tambah bikin saya sial, tahu nggak?
Dan satu lagi, jangan panggil saya ibu.
Memangnya kamu pikir saya cukup tua buat kamu?
Hah? Aduh, tiga.
Aida didorong.
Orang itu dorong kamu.
Iya, tadi kan aku buka pintu nggak lihat-lihat.
Terus aku malah berantakin barang-barangnya.
Terus aku mau bantuin beresin, eh malah keinjek-injek sama aku.
Terus dia marah.
Padahal kan aku nggak sengaja.
Makanya lain kali tuh punya mata dipakai buat ngeliat.
Jangan buat nangis mulu.
Udah cepetan masuk.
Aku udah bilang aku nggak sengaja.
Itu banyak alasan, udah masuk cepetan.
Aku tunggu sini.
Jadi kamu
Tutup mukanya, biar kaki sama tangannya sudah diikat.
Supaya nggak kelihatan sama orang.
Bang, kayaknya dia masih pingsan.
iya sudah sudah itu lebih bagus

Tenang.

ya sudah ini dia yang nangis

Abang.

dari sekat siapa

Yang paling penting. Soal
gak bisa laporan lagi kepada
kepada ibu laras sama temannya
Ibu Laras itu. Ya.
itu yang paling penting

Terus gimana kalau dia kelaparan, haus, siapa yang mau kasih dia minum?
Aduh, nenek sudah.
Kalau seandainya kamu takut seperti ini, sekarang begini aja.
Nanti abang mau cari teman abang untuk jaga dan ngurusin dia.
Bapaknya Aida lumpuh.
Ya, tapi katanya sih sekarang udah lebih tenang.
Kamu tau nggak, sekarang aku lagi disuruh Oma buat nganterin dan nemenin Aida.
Males banget deh.
Aduh, kasihan banget ya Aida.
Gara-gara kecelakaan itu, ibunya meninggal dan sekarang bapaknya lumpuh.
Apa? Jadi laki-laki yang aku tabrak itu ternyata lumpuh.
Udah, oke.
Gelasnya bisa jatuh, Mama kenapa?
Mau aku panggilin dokter?
Nggak usah, nggak usah. Mama mau ke kamar aja.
Kamu panggil Bibi.
Nah, ini dia rumahnya.
Sabar.
Tadi itu.
Si Aida ya, tunangan cucunya.
Laras Ardinta.
Mbak Dara ceritain itu.
Urusin.

kau banyak lagi dulu tahu

Tahu mau datang malah nggak ada.
San, baru nyampe?
Iya, banyak banget pasien hari ini.
Oh gitu, pantes. Oh iya, kasihan tuh ibu kamu tuh nungguin kamu dari tadi.
Iya, katanya sih dia nungguin kamu dari tadi.
Sekarang di mana?
Tahu ya, tadi sih aku lihat dia jalan di situ tuh.
Loh, ini dompet siapa ya?
Aku kasih security aja deh.
Itu dompet siapa?
Tidak tahu, Bu. Saya menemukan ini.
oh ini dompet siapa
ini dompet siapa
ini dompet siapa

Baru saja saya mau anterin ke security.
Sini serahkan pada saya.
Siapa tahu di sini ada alamat atau nomor HP-nya.
Biar saya bisa menghubungi sekarang.
Jadi bisa saya bereskan hari ini juga.
Aksan, kamu nggak lihat?
Kalau ada troli di depan.
Iya, saya nggak lihat. Saya lagi.
Saya lagi nyari ibu saya, Bu. Cari ibu kamu. Kamu.
Kamu pikir dengan minta maaf semua dosa-dosa kamu bisa diampuni?
Dasar nenek-nenek nggak tahu diri. Sini, sini kamu, sini kamu. Ibu, ibu, ibu, udah, jangan. Minggir. Saya permisi dulu.